Satu tahun hancur.
Ini rumah yang ini ya, ditinggal lama ya.
Ada daratan di bawah lautan.
Inilah fenomena nyata yang terjadi di Jakarta.
Izin boleh masuk ke dalam ya, Bu?
Ibu kota bersiap tenggelam mungkin sudah sering kita dengar.
Tapi apakah Anda sudah melihat langsung kondisi aslinya?
Sekarang saja beberapa wilayah daratan sudah berada 2 meter di bawah muka air laut.
Dan sejumlah infrastruktur habis dilalap samudera.
Hanya tanggul beton yang saat ini masih mampu menahannya.
Bayangkan bila Jakarta semakin tenggelam.
Akan ke mana kita nanti?
Sudah seharusnya kita prihatin.
Masjid Wal Aduna menjadi salah satu saksi bisu.
Tenggelamnya wilayah pesisir Jakarta.
Masih banyak lokasi lain yang kondisinya sangat mengkhawatirkan.
Dan saya akan mengajak Anda untuk melihat.
Daratan-daratan.
Yang berada di bawah lautan.
Tetap di Ruling Past.
Sore itu, di sebuah cerukan laut yang berbatasan dengan daratan.
Segerombolan anak asik berenang.
Diterpa sinar matahari sore yang kekuningan.
Mereka asik menyelam dan bercanda di laut.
Mereka berenang di antara tumpukan sampah.
Kayu-kayu dengan paku berkarat.
Dan air laut yang sudah sangat hitam.
Bagi mereka, inilah hiburan dan sumber kesenangan.
Sebelum tempat tinggal mereka benar-benar habis dilalap samudera.
Mereka adalah anak-anak Kampung Gedung Pompa Pluit Penjaringan, Jakarta Utara.
Wilayah yang sudah terendam.
Dan berada jauh di bawah muka air laut.
Dari batas tanggul Kampung Gedung Pompa Pluit ini.
Saya bisa dengan jelas melihat kenyataannya.
Bahwa ada masalah di pesisir Jakarta.
Bahwa kampung ini berada 2 meter di bawah muka air laut.
Tanggul kokoh yang terbentang sejauh 3 km di Pluit ini.
Dibangun pada tahun.
karena air laut yang terlalu jauh dari kampung gedung pompa fluid ini
Terus masuk ke pemukiman warga.
Dan hingga saat ini, tinggi tanggul terus ditambah.
Karena air laut yang juga terus naik.
Dan terus pula merendam kampung.
Saya bertemu dengan Emi, warga asli Kampung Gedung Pompa.
Sepanjang ingatan Emi, dulu wilayah ini dikenal sebagai pelabuhan kapal ikan.
Pantainya landai dan kerap menjadi tempat bermain ketika ia kecil dulu.

Tak ada lagi kapal ikan.
Tak ada lagi pasir untuk bermain.
Bahkan untuk berenang pun.
Ia enggan bukan kepala.
Ini kabel listrik nih, atau kabel apa nih?
Ini dulu lautan.
Dulu ini semua laut semua nih ya?
Ini dulu lautan.
Nggak ada beginian nih.
Ini dulu sempat jalanan.
Berarti tanggul ini ada di 2000?
Ini tanggul.
Baru kemarin, tahun kemarin.
Oke, jadi bertahap ya dibangun tinggi-tinggi ya?
Pokoknya semenjak ada proyek di Gedung Kompa.
Akhirnya di sini dibangun karena sering banjir terus ya.
Akhirnya mungkin pemerintah simpati.
Makanya di sini ditanggung.
Berarti mulai tahun berapa Mbak Emi ngelihat kayaknya muka air laut udah tinggi-tinggi terus nih?
Pokoknya ada perubahan-perubahan banyak lah.
Sejak ada pembangunan-pembangunan di sana.
Jadi air mungkin naik, naik.
Jadi kayak sekarang nih.
Waktu jebol tanggul 1,5 meter.
1,5 meter.
Ada ngungsi semua.
Nah, sekarang aja lautannya jadi begini.
Ini dulu tempat mainan saya.
Dulu apa emang sekotor ini, Mbak?
Dulu nggak sekotor ini.
Dulu sempat bersih lah, namanya nggak ada beginian kan.
Ini dulu perahu semua.
Oh, perahu nelayan semua.
Nelayan semua.
Batas paling tinggi sampai semana air di sini kalau lagi pasang?
Kalau lagi pasang, kayaknya udah nggak kelihatan deh. Paling.
Berarti sama sama ini, sejajar.
Oh, bawah sini sejajar.
Pernah luber lagi?
Bisa terlihat di wilayah ini.
Tong biru ini tempat.
Warga menyimpan.
Gerobak. Ibu-ibu biasanya.
Untuk mencuci baju, piring, atau untuk mandi dan buang air.
Warga di sini sangat bergantung dengan pasokan air bersih.
Yang harus mereka beli setiap harinya.
Tapi di tengah krisis air bersih,
Ternyata ada satu sumur batu milik Ibu Hajah Kanang.
Yang masih terus mengeluarkan air bersih.
Saya pun menuju ke sana dan ingin membuktikan langsung sejernih apa.
Sumur air ini sudah ada sejak puluhan tahun lalu.
Awal Hajah Kanang tinggal di wilayah Kampung Gedung Pompa.
Sejak saat itu hingga sekarang, tak pernah sekalipun kering.
Bahkan kadang airnya melimpah.
Padahal sumur warga lain sudah tidak bisa dipakai.
Karena asin bahkan kering.
Sumur ini kini dipakai mengaliri empat rumah dengan pompa serta keran.
Berarti di Kampung Gedung Pompa hanya ini doang nih sumurnya.
Dulu banyak, cuman udah pada diuruk. Beneran sumur.
Pernah diuruk. Berarti tinggal ini satu sekarang.
Bu Haji, air sumur dipakai buat apa aja?
Buat nyiram-nyiram WC sama buang air kecil.
Ini ditarik dulu ya Bu ya sini ya.
Tapi emang bening ya, Bu, ya?
Mending itu kan udah dicoba tadi.
Dia nggak lengket air, kalau sumur lain kan lengket. Iya ya, ini kayak.
iya ini masih kayak air pompa biasa
Iya, kayak sumur bor.
Di sini banyak tapi pada makainya sumur bor.
Nggak terlalu pakai ya, Bu ya?
Apalagi kalau musim hujan.
Cuman antah-antah aja rasanya ya.
Kalau hujan itu mending tawar banget kayak air ledeng.
kayak air ledeng malah ya
Nggak ada rasa kayak payo yang terlalu asin, itu nggak ada.
Padahal ini kalau kita lihat dari saya sekarang berdiri sampai depan paling 200 meter ya, Bu? Ini kan kemarau nih.
Ke laut.
Ya, Ibu Haja Kandang bisa dibilang lebih beruntung meski tinggal di kampung yang sewaktu-waktu bisa langsung habis dilalap samudra.
Ia masih punya air yang cukup jernih.
Berbeda dengan kondisi yang terjadi di Kampung Kerang Hijau Muara Angke, Jakarta Utara.
Ditemani Pak Warya, ketua RT-nya, saya bertemu dengan Ibu Tati.
Di dekat rumahnya dipasang sumur air bersih untuk memenuhi kebutuhan air di RT 6.
Namun sejak sebulan lalu, sumur ini mengeluarkan air yang sangat asin hingga akhirnya kering.
Pas keluarnya tuh airnya kayak susu, langsung keruh, langsung keluar apa ya, air pas ibu coba airnya asin.
Asin banget kayak air laut.
Asin air kayak laut.
Padahal ini kita ngelola air bor ini udah 5 tahun, Pak, dari tahun 2008.
Selama 5 tahun itu kondisi airnya bagus, bersih.
Bagus, alhamdulillah, jernih.
Kalau pipa ini berapa dalamnya?
Yang kita pernah kita itu 120 meter kedalamannya.
Meter. Baru bisa dapat air bersih yang itu.
Padahal dulu ketika ini masih berfungsi, ini menjadi sumber air di RT 6, ditaruh di toren, kemudian dari toren disalurkan ke rumah-rumah warga ya.
Waktu awal sampai 70 rumah, Pak.
Bisa diairi sama ini.
Sekarang udah kosong.
Jam, cuma istirahat 1 jam, 2 jam kita start lagi.
Tidak hanya dilanda kesulitan air bersih, warga kampung juga kerap was-was akan tingginya banjir rob yang akan melibas rumah mereka dengan terjangan ombak pasang.
Ini salah satu rumah yang tidak tahan dengan semakin tingginya banjir rob di sini.
Iya, Pak RT.
Berarti kalau dikatakan sekarang sama sekali tidak pernah dihuni lagi?
ini mereka mana yang ditinggalin pak
Dan berapa tinggi sebenarnya peningkatan dari banjirop?
Ini sekitar udah 5 tahunan ya, nggak ada penghuninya.
Ya, dikarenakan air banjir rob itu terus menerus, jadi penghuni daripada rumah kontrakan ini lama-kelama mungkin kurang rasa nyaman.
Jadi Nggak tahan juga dia ya.
Nggak tahan jadi ditinggalkan begitu aja.
Berapa kali nguruk, Bude?
Kalau nguruk mah ya udah puluhan kali itu.
Apalagi kena terus-terusan kena air laut rob kayak
Hah?
Satu tahun hancur. Jadi dalamnya diganti lagi semua.
Sore itu, ketika matahari mulai terbenam.
Burung laut mulai terbang kembali ke sarangnya.
Ini tanda warga di Kampung Kerang Hijau mulai menghentikan aktivitas melaut mereka.
Kapal-kapal pencari ikan sudah lama bersender di pelabuhan usai bongkar muat hasil tangkapan.
Waktu sore juga menjadi tanda anak-anak harus berhenti bermain di tepian laut.
Karena sore ini cukup berbeda dibanding sore-sore sebelumnya.
kampung kerang hijau diberi kekuatan
kampung kerang hijau diberi kekuatan
Matahari terbenam terlihat bulat penuh.
Dengan rona jingga menghiasi langit pesisir utara Jakarta.
Ini menjadi salah satu penanda masuknya bulan baru Hijriah atau masa bulan purnama.
Dan Kampung Kerang Hijau akan diterjang puncak banjir.

matahari terbenam terlihat bulat peninggi

Aku

kampung kerang hijau diberi kekuatan

Sembari menunggu azan maghrib.
Saya bertemu dengan Ibu Karsem atau kerap dipanggil Mak Bule.
Rumah ibu tiga anak ini.
Tepat berhadapan dengan bibir pantai Laut Muara Angke.
Di mana terparkir kapal-kapal nelayan kecil.
Pencari ikan dan kerang.
Seperti kebanyakan pemukiman di pesisir pantai utara.
Rumah yang sudah didiami Mak Bule selama puluhan tahun ini semakin amblas.
Bude, ini saya lihat rumahnya pendek, atapnya, jendelanya pun juga udah.
Apa namanya, di dalam tanah. Berapa kali nguruk, Bude?
Yang kalau nguruk mah ya udah puluhan kali itu.
Kali mah udah, orang nguruknya juga enggak semuanya.
Umpamanya pelan-pelan kalau ada rezeki ya kita nguruk.
Beli berapa mobil, beli berapa mobil gitu. Jadi nggak kehitung lah.
Berarti udah peninggiannya udah berapa meter sebenarnya dari yang pertama kali?
Ya itu aja empang tuh. Tuh kalau mau ngukur empang aja dalamnya empang.
Saya pun diajak untuk melihat kondisi langsung separah apa amblasnya.
Rumah sederhana ini tanpa ubin dan hanya beralaskan.
Tanah puing. Tempat tidurnya pun dari papan kayu yang dialasi sepanduk plastik.
Semua perabot ditaruh lebih tinggi karena sering tergenang air laut.
Mbak Bule, biasanya kalau lagi pasang lagi tinggi-tingginya, sampai semana Mas Bule? Mbak Bule?
Ya ini nih perbatasannya nih. Ini batu-batu batako yang di bawah kulkas ini?
Iya, tuh. Berarti kira-kira sekitar 30-40 cm.
Iya. Berarti ini kena dong?
Kena itu lemarinya tuh.
Apa pada rembes.
Ya itu rusak tuh, kena banjir itu. Kadang-kadang masuk gini nih di dalam tuh.
Di dalam rumah ini?
Iya, dalam.
sedikit paha sih ini
Uruk terus, uruk terus. Karena kan pasar makin lama makin naik nih.
Ya kalau uruk terus ini ntarnya gimana?
Palanya nempel sama ini.
Kamar anak-anak nih, kelam semua.
Ini kelelep semua nih kalau lagi pasang ini ya, banjir pasang.
Ini aja tuh tinggiin. Oh, ini ditinggiin juga semua.
oh enak di tinggiinin juga semua disini ya

Ini semuanya ngambang semua nih.
Bang semua itu.
Makanya ini sepeda digantung biar jangan. Sepeda digantung.
Iya. Semua ya. Makan aja ini.
Malam ini, warga Kampung Kerang Hijau.
Tengah bersiap menghadapi banjir pasang.
Atau banjirop besar.
Dari sela-sela tanggul,
Air laut mulai merembes dan menggenangi jalanan.
Hingga pelataran rumah warga termasuk rumah Mak Bule.
Sedikit demi sedikit banjir rob meninggi.
Hingga sebatas lutut.
Ini kondisi dari rumahnya Mak Bule.
Ketika banjir rob datang.
Dan memang sudah masuk ke dalam dan kelihatan hampir seluruh wilayah rumah sudah.

Dan dibagi.
Lebih dalam lagi.
karena memang sudah beberapa kali dikepluk
Kita lihat jendela aja tuh juga sudah hampir setengahnya.
Tutup oleh.
Air banjir di sini.
Malam ini adalah malam pengajian.
Bersama ibu-ibu lain.
Mak Bule berangkat ke musola.
Meski harus menerjang banjir.
Pak Warya, Ketua RT 6 Kampung Kerang Hijau.
Mengajak saya untuk keliling kampung.
Warganya yang terus-menerus terkena banjir pasang.
Tidak ada hujan, banjir terus. Ya.
Ini kondisi yang terus dialami warga di Pluit Penjaringan ya Pak?
Terutama di waktu-waktu kapan?
Warga akan mengalami banjir seperti ini nih, Pak?
Bulan tanggal muda di situ.
Terus terjadi lagi.
Mengalami seperti ini pada saat bulan purnama.
Nah, lihat nih motor aja udah nggak bisa dipakai.
Buat warga juga terpaksa untuk tidur.
Tambah tak level lagi nih kalau lihat sebentar.
Iya, buka aja, tinggal buka.
Izin boleh masuk ke dalam ya, Bu?
Masuk aja, Pak.
Orangnya juga ngungsi itu ya.
orangnya udah ngungsi ini ya
Iya, ngungsi di rumah sebelahnya, rumah anaknya.
Banjir yang ngungsi.
Itu punya rumahnya Ibu Rokia.
Jadi di sini memang dibilang warga.
Tiap banjir rob.
Apabila tinggi ya terpaksa harus mengungsi.
Jadi rumah dibiarkan kosong.
Dan nitip sama tetangga aja.
Lihat kondisinya seperti apa.
Tidak ada hujan.
Ini banjir karena memang pasang air laut.
Terutama ketika mendekati bulan purnama.
Jadi semua barang tuh.
Barang-barang elektronik atau barang yang penting.
Selalu ada mejanya supaya tidak terendam oleh banjir.
Dan sepertinya juga ada lantai dua.
Mungkin difungsikan sebagai tempat untuk istirahat.
Tapi inilah kondisi real warga yang tinggal di
Wilayah terdampak dari banjirop yang cukup tinggi.
Warga pun memilih pasrah.
Banjir rob seperti ini.
Sudah menjadi hal yang lumrah bagi mereka.
Termasuk bagi Ratna.
Meski sedang hamil muda dan sering muntah-muntah.
Ratna terus memantau naiknya banjir di dalam rumahnya.
Sembari menunggu air surut.
Masuk ya, Bu, ya? Iya, udah banjir. Udah banjir. Dari belakang. Oh, dari
iya udah boleh masuk

Biasanya kalau banjir sampai semana, Bu?
Begitu kadang-kadang tuh sepintu ini nih. Ini.
Berarti habis semua dong sampai atas.
Tiap banjir.
Ya masuk.
Dia tingkat. Oh, tingkat.
Di bawah hanya.
Ya.
tapi kalau tidur semua di atas semua ya
Ada semua.
takutnya ke klasen
Tidak hanya rumah yang terus diperbaiki.
Motor warga pun harus mendapatkan perawatan khusus.
Tiap batang besi terutama di rangka motor.
Harus dilapisi gemuk dan dicat ulang.
Agar tidak keropos akibat terendam air laut terus-menerus.
Jadi motor di sini harus sering dikasih gemuk. Wajib, iya. Biar nggak cepat.
Patah sasisnya.
Biar nggak cepat patah.
Soalnya kan kalau nggak dikasih begitu.
Cepet patah kena Air laut terus ya?
Orang udaranya aja bisa.
Karat di situ.
Kalau dari udara aja bisa bikin karatan kendaraan ya.
Apalagi kena terus-terusan kena air laut.
Drop kayak gitu.
Satu tahun hancur.
Jadi dalamnya diganti lagi semua.
Kalau nggak diurusin?
Ini salah satu cara.
Supaya lebih tahan di situ.
Kerangka-kerangka besinya itu dikasih gemuk di situ.
Berarti dalam-dalam ini semua nih mesin.
Itu dikasih gemuk semua.
kalau besinya itu
Seberapa sering harus dikasih gemuk? Enggak.
Cuman kalau kayak udah ngalamin kayak pengen patah begitu udah pasti harus.
Digituin. Jadi kita
cuma kalau kayak udah ngalamin tpn patah begitu
udah pasti harus dibicuin

Besi-besinya dilapisin gemuk semua.
Kalau nggak kayak gitu, setahun motor ganti.
Karena air laut emang korosif banget ya.
Yuk.
ini saya baru tahu nih kayak gini gini
Mas. Makasih, Mas.
Kalau Bu Dewi ingat,
Dengan kondisi kan kemarin dermaga pelabuhan ya.
Berarti sering main di sini.
sering sholat itu juga dong berarti
Ya, di sini ada pemukiman juga.
Ada pemukiman warga yang tinggal di sini, ada warung apa.
Ada di sini.
Pokoknya kita di sini enak lah.
Pokoknya dulu, zaman dulu enak banget buat mainnya.
Kalau malam Sabtu Minggu kayak gitu.
Lo.
baik kita mulai ya
b regardinggroup terakhir
Gitu. Rame.
apa viagra atau apa
itu tadi udah ya

ambil ambil outro ini itu ya
desi tuhan timnasa program
Aku
ili begitulah nih
Menjadi wilayah paling parah terkena dampak menurunnya muka tanah.
Dan naiknya muka air laut di ibu kota.
Saya mengunjungi salah satu saksi bisu tenggelamnya Jakarta, Masjid Wal Aduna.
Jalan setapak di sepanjang tanggul ini membawa saya ke lokasi masjid.
Yang kini hanya tinggal dinding berlumut dengan sejumlah grafiti.
Tak terlihat lagi kubah masjid karena hancur disapu ombak.
Masjid kini sudah dikelilingi tanggul beton dan untuk mencapainya saya harus menaiki tangga.
Saya pun ditemani Ibu Dewi, warga asli Muara Baru, Jakarta Utara.
Yang dulu kerap sholat di masjid ini semasa ia kecil.
Dewi ingat benar wilayah perairan ini dulunya adalah pelabuhan.
Di mana kapal setiap hari bongkar muat kayu dan bahan tambang.
Bu Dewi bisa turun ke bawah kita?
Oke, kita Ibu mau duluan saya pegangin?
jadi kalau warga sini sudah biasa ibu ya
untuk turun ke bawah sini ya
Di sini banyak kapal-kapal kayu, dermaga buat kayu-kayu dari mana gitu.
Sempat ngerasa bahwa ini semakin turun.
Ya, karena permukaan air laut makin lama makin naik, ini makin turun.
Jadi permukaan air laut makin ke Pemukiman gitu. Makin sini.
Bu Dewi, berarti awal-awal yang seingatnya Bu Dewi, ini batas dari dermaga.
Atau pelabuhan atau biasa waktu kecil-kecil main itu sejauh mana, Bu Dewi?
Itu tuh sejauh itu tuh Mas, tuh batasnya itu tuh loh.
Batas batu ini.
Ya, batu-batu itu tuh yang ke sana tuh.
Sini ada pemukiman juga.
Ada pemukiman warga yang tinggal di sini, ada warung apa ada di sini.
Pokoknya kita di sini enak lah.
Pokoknya dulu zaman dulu enak banget buat mainnya, buat hiburan.
Kalau malam Sabtu Minggu kayak gitu, bisa main, rame gitu.
Terus mulai-mulai kapan Bu Dewi ingat Masjid Waladuna ini nggak bisa dipakai lagi? 2006.
Udah nggak bisa dipakai kok.
kondisinya kayak gimana tuh
Emang nggak bisa, sama sekali nggak bisa dibuat sholat karena.
Masih bisa kalau 2006, masih karena kalau lagi nggak pasang kita bisa sholat.
Cuman 2007 ke sini udah nggak makin parah, udah nggak bisa.
Nah, akhirnya dibangun tanggul pertama batasnya semana?
ini ya batas pertama
Ini pendek ini.
Ini lagi zamannya Ahok, gubernur dibangun, jadi makanya.
Lebih tinggi.
Kalau pasang paling tinggi sekali.
Kalau itu sampai ke rumah warga sih Mas, kalau lagi pasang-pasang banget.
Ini lewat berarti?
Bukan lewat, dia merembes, Mas, merembes.
Dia udah, iya itu udah banyak yang merembes nih.
bolong bolong ya udah rusak ya
Udah banyak.
Udah banyak merembes.
Inilah kenyataan yang harus dihadapi warga Jakarta, terutama yang hidup di pesisir utara.
Daratan yang berada di bawah lautan.
Banjir yang kerap menghantui.
Hingga sulitnya mendapat air bersih menjadi kesulitan yang mereka hadapi.
Butuh banyak tindakan dan peraturan agar Jakarta tidak semakin tenggelam.
Dan masyarakat masih tetap bisa hidup nyaman.
Meski di tengah keterbatasan.